Dan sidang kembali dimulai, teman-teman, dan juga untuk mengetahui jalannya sidang kasus penodaan agama hari ini sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Istiarto Sigit di area gedung Kementerian Pertanian tempat sidang Ahok digelar pada hari ini.
Ito, bisa Anda laporkan kepada kami di sini bagaimana jalannya sidang? Saya melihat di belakang Anda ramai sekali ini massa dari GNPF MUI begitu ya Ito ya?
Ya, selamat pagi Hanum, betul sekali saat ini saya berada di depan kawasan Kementerian Pertanian, tepatnya.
Di belakang saya ini adalah masa dari GNPF MUI yang memang sejak tadi pagi sudah memenuhi kawasan depan Kementerian Pertanian.
Di seberang dari masa GNPF MUI merupakan masa pendukung Gubernur Nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama yang sejak tadi pagi juga sudah memadati kawasan depan Kementerian Pertanian.
Jika Anda perhatikan memang di depan saya ini merupakan jalan yang menuju ke kawasan Ragunan.
Praktis dari arah Warung Buncit maupun Mampang yang ingin lurus ke arah Ragunan maupun
Ciganjur tidak bisa dilewati.
Begitu juga dari arah sebaliknya, Hanum.
Artinya apa? Artinya bagi pengendara jalan yang ingin ataupun menuju daerah ini tentu harus mencari alternatif jalur lain.
Dari arah TB Simatupang, Anda akan diarahkan melalui Cilandak KKO untuk menuju belakang kawasan kebun binatang Ragunan.
Sedangkan Anda yang menggunakan kendaraan dari kawasan Ragunan akan dialihkan melalui jalan kecil yang cukup terbatas untuk kawasan dua mobil.
Begitu kira-kira bernama Jalan Pelopor.
Simatupang. Jalur-jalur ini memang sengaja direkayasa oleh pihak kepolisian.
Karena minggu lalu jalur ini masih bisa dilewati satu jalur, Hanum.
Namun praktis Transjakarta tidak bisa lewat hari ini.
Karena sejak minggu lalu pula kawasan ini memang seperti lumpuh.
Begitu kira-kira kendaraan sulit masuk, warga harus berjalan kaki.
Begitu juga dengan para karyawan yang ada di Kementerian Pertanian.
Dan yang berbeda dibandingkan minggu ini, Hanum,
Minggu lalu tidak ada pagar kawat berduri yang dipasang oleh pihak kepolisian.
Dalam hari ini adalah Polda Metro Jaya.
Sedangkan hari ini sejak pagi saya sudah melihat ada dua kawat berduri panjang.
Yang dipasang di depan masa GNPF MUI maupun di depan masa pendukung Ahok.
Hal ini diindikasi memang belajar dari minggu lalu adanya masa yang ingin berjalan.
Atau menyamperi masa lainnya sehingga memang ada potensi timbulnya gesekan.
Maka dari itu pihak Polda Metro Jaya memasang kawat berduri panjang ini.
Untuk mencegah adanya tindakan-tindakan yang tidak diinginkan.
Seperti gesekan antar kedua masa.
Dan terkait tentang jalannya persidangan hari ini,
Seperti Anda sudah katakan tadi, memang hari ini adalah sidang kelima.
Dalam dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Gubernur Nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ada 4 saksi yang akan dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Yang pertama adalah Pedri Kasman.
Pedri Kasman ini adalah sekretaris pusat Pemuda Muhammadiyah.
Yang juga sempat melaporkan Ahok atas kasus yang sama.
Di mana Muhammad Burhanuddin ini adalah salah satu saksi yang seharusnya minggu lalu.
Ikut dalam persidangan dan diperiksa.
Namun karena sakit, akhirnya M. Burhanuddin ini baru akan diperiksa pada hari ini.
Dan yang terakhir, saksi yang akan diperiksa adalah Wilyudin Abdul Rashid.
Beliau ini adalah seorang advokat.
Yang beberapa kali juga sempat mengkritisi kebijakan-kebijakan.
Yang dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama.
Semasa Ahok menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Dan kita jika belajar atau berkaca dari sidang minggu
Lalu satu saksi bisa lebih dari 2 jam diperiksa.
Hanum, artinya jika hari ini ada 4 saksi,
Lebih dari 8 jam kemungkinan sidang akan berlangsung.
Dimulai sejak pukul 9 pagi tadi.
Dan kemungkinan baru akan selesai nanti malam.
Bisa Anda gambarkan terkait pengamanan sidang hari ini?
Di mana tadi Anda juga menyebutkan bahwa sudah ada pemasangan kawat berduri.
Yang membedakan dari pengamanan minggu lalu?
Dan tadi juga saya mengetahui bahwa ada salah satu saksi dari pihak pelapor.
Yakni Irena Handono.
Apakah beliau tidak jadi hadir itu?
Ito, Anda bisa mendengar saya, Ito?
Ya Hanum, saya tidak begitu jelas mendengar pertanyaan Anda.
Namun saya sempat mendengar soal pengamanan.
Seperti yang sudah saya katakan tadi bahwa pengamanan hari ini cukup preventif.
Yang dilakukan oleh pihak Polda Metro Jaya.
Dan jika Anda lihat di belakang memang banyak personil kepolisian yang turun all out.
Sejak minggu lalu Kapolres Jakarta Selatan Iwan Kurniawan mengatakan akan menurunkan gabungan personil dari Polda Metro Jaya.
Ribuan lebih personil diturunkan untuk mengamankan sidang Ahok yang setiap minggu ataupun setiap Selasa di hari Minggunya itu akan selalu digelar.
Bukan hanya personil yang banyak, Hanum.
Namun sejak minggu lalu dan juga minggu ini saya melihat banyak kendaraan taktis yang diturunkan oleh pihak kepolisian.
Mulai dari mobil barakuda, water cannon juga telah disiapkan.
Dan ini memang sengaja diturunkan menurut pihak kepolisian merupakan standar operasional.
Namun kita bisa melihat adanya kehati-hatian yang dilakukan oleh pihak kepolisian terkait sidang Ahok setiap minggunya.
Karena memang menyita perhatian masyarakat begitu besar.
Dan selalu dihadiri oleh ribuan ataupun.
Ratusan personil dari masa baik pendukung maupun yang dari gabungan GNPF MUI.
Ini membuat pihak kepolisian ekstra hati-hati dan akhirnya all out menurunkan ribuan personil.
Maupun puluhan kendaraan taktis setiap minggunya di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Sigit, selamat melanjutkan tugas kembali.
Tetap jaga keamanan Anda.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Departemen Pertanian Jakarta.
Ya, ini juga tadi sudah disampaikan oleh Ito.
Bahwa memang juga para masyarakat yang ingin melewati jalur itu harus berhati-hati juga.
Karena ada penutupan jalan dan juga tentunya tadi seperti yang kita lihat banyak sekali massa yang sudah berkumpul di sana.
Dan bus Transjakarta juga tadi tampaknya.
Sudah lumpuh ya, tidak bisa melewati area tersebut.
Dan terkait hal ini, pengguna jalan memang sebaiknya menghindari kawasan Kementerian Pertanian Ragunan, Jakarta Selatan.
Jalur menuju Ragunan akan ditutup hingga sidang lanjutan kasus Ahok selesai digelar.
Benar, penutupan dilakukan satu arah.
Dari arah Mampang Prapatan.
Menuju ke Ragunan.
Sementara arah sebaliknya yakni dari Ragunan menuju Mampang, jalan tidak mengalami penutupan.
Diharapkan para pengguna jalan bisa melewati jalan alternatif dan menghindari simpang 4 TB Simatupang karena dikhawatirkan akan terjadi kemacetan.
Jadi memang teman-teman seperti tadi yang sudah Ito sampaikan bahwa hari ini agendanya itu memang masih saksi dari pihak pelapor.
Seperti yang kita tahu kan memang minggu lalu tuh ada 4 orang.
Hari ini memang diagendakannya itu ada lima.
Cuman tadi Ito tidak mau mention salah satu nama yang tadi sempat saya tanyakan.
Yaitu Haja Irena Handono.
Selaku pendiri dari Yayasan Pembina Mualaf Irena Center.
Karena memang direncanakan dia juga akan memberikan kesaksian.
Namun tadi ada satu saksi yang Ito bilang harusnya minggu lalu memberikan kesaksiannya.
Tapi akhirnya jadi hari ini.
Karena memang di persidangan keempat, yaitu pada tanggal 3 Januari lalu.
Itu juga ada hanya 4 saksi dan itu.
Berlangsung selama kurang lebih 11 jam.
Jadi kalau memang hari ini ada 4 saksi lagi, kita bisa kira-kira akan baru berakhir juga nanti.
Setelah 11 jam dan kita tidak tahu juga.
Apakah konsentrasi massa di sana akan terus menunggu sampai persidangan ini selesai atau tidak?
Iya, itu juga menyebutkan tadi bisa sampai malam hari dan juga terkait dengan pengamanan juga ternyata ditambah beberapa ini juga.
Kawat berduri ya.
Ya, kawat berduri itu artinya suatu langkah-langkah preventif yang mudah-mudahan tentunya tidak terjadi.
Juga kan di persidangan sebelumnya memang tidak ada kawat berduri dan saya juga membaca dari detik.com.
Di mana di sini dikatakan setiap pengunjung yang akan masuk ke ruang sidang itu harus melewati metal detector juga.
Maupun wartawan ataupun para pengunjung yang ingin masuk juga selain memakai kartu identitas harus melewati metal detector juga.
Jadi mungkin makin diperketat ya dengan persidangan, sudah persidangan kelima dan juga saksi semakin banyak.
Benar, benar sekali. Dan tadi saya sempat juga mengutip.
Jadi untuk hari ini memang.
Saksi dari pihak pelapor ini enggan untuk membeberkan sebetulnya apa yang ingin disampaikan keterangan hari ini gitu terkait dengan kasus penodaan agama yang dilakukan oleh Ahok ini.
Tapi tadi saya sempat mengutip di salah satu situs online bahwa juru bicara dari GNPF MUI Bogor Raya Abdul Halim mengatakan bahwa saksi akan menunjukkan sebuah video yang berisikan pidato Ahok yang berdurasi 1 jam 40 menit.
Bukan yang berdurasi 13 detik yang beredar di masyarakat yang sempat viral dari Buni Yani. Tentunya.
Full version ataupun awal ya. melihat dari
The big picture-nya seperti apa sih, bukan pilihan video yang telah dipotong.
Dari kulit dan dagingnya jadi akan dilihat secara keseluruhan begitu teman.
Kita akan tunggu nanti hasilnya seperti apa, mungkin dalam 8 sampai 11 jam ke depan, kita tidak tahu karena akan panjang sekali sidangnya.